Ya, insiden ini memang membuat warga resah. Warga mengaku resah dengan aksi pelecehan seksual di transportasi publik yang masih kerap terjadi.
Seperti di kereta rel listrik atau KRL, biasanya jam-jam sibuk ini.
Betul sekali, dan menurut juga PT Kereta Commuter Indonesia sepanjang 2017 terjadi 12 aksi asusila pelecehan seksual terhadap penumpang wanita di KRL.
Ratusan ribu orang diangkut KRL perharinya dengan berbagai rute tujuan di jalur Jabodetabek.
Aksi asusila biasanya dimanfaatkan pelaku pada jam padat penumpang seperti pagi dan sore hari untuk mencegah pelaku melancarkan aksinya.
Penumpang khususnya wanita diminta lebih waspada pada situasi di sekelilingnya.
Antisipasi yang dapat dilakukan seperti tidak tertidur, berada di gerbong khusus wanita, tidak berdiri di antara lebih banyak kerumunan pria, dan tidak berpakaian yang mengundang minat pelaku.
Penumpang juga diharapkan peduli lebih awas dalam dan bertindak jika melihat aksi pelecehan di
KRL. Dan saya harap sih juga orang-orang yang di sekitar yang ngeliat pun juga harus ada tindakan, nggak cuma orang yang di apa maksudnya nggak cuma orang yang merasakan dilecehin, tapi orang sekitar pun juga harus lebih sensitif kepada hal-hal itu.
Sih menurut saya. Tuh. Kalau saya tegur, bisa saya marahin langsung ke orang. Karena ya itu ini sangat di luar norma agama itu sangat dilarang.
Otomatis kita teriak, udah itu untuk merespon orang-orang yang ada di sekitar gitu. Itu udah pasti.